Kalau kamu teh menikah sama Kang Aceng, pikiran Kang Aceng teh pasti akan lebih tenang.
Sekarang gini, Kang Aceng mau tanya. Entin mau jadi istri Kang Aceng keberapa?
Kedua, ketiga, atau keempat?
Bagaimana mau punya istri empat? Punya satu aja kewalahan.
Justru karena hanya punya istri satu jadi kewalahan.
Coba punya istri empat, kan enak. Bisa diskusi sama.
Kebendaan. Yang namanya benda itu hadir untuk dilihat, terlihat.
Kita memilikinya untuk diperlihatkan.
Kita membelinya untuk diperlihatkan kepada orang-orang.
Untuk diketahui orang-orang.
Kita beli TV dipamerkan.
Kita beli kulkas dipamerkan.
Kita beli mesin cuci dipamerkan.
Eksistensi kita, keberadaan kita di dunia seolah ditandai oleh materi yang kita miliki.
Benda yang terlihat.
Itu.
Kalau hati kita sudah dikuasai oleh dunia materi, semua bisa berubah.
Bahkan akan merambah ke dunia non materi.
Anak sekolah dipamerkan.
Anak bisa naik motor, dipamerkan.
Dunia materi itu jangan dianggap sepele.
Dia bisa merusak hati.
Merubah pola pikir kita sampai ke akar-akarnya.
Kalau hati kita sudah rusak.
Kita akan sulit membedakan mana yang logis, mana yang tidak logis.
Kalau sudah begitu.
Setan dengan mudah menggiring kita ke mana mereka inginkan.
Dan pada akhirnya.
Pun dipamerkan.
Setan duduk di atas kebendaan.
Kenapa kamu diam saja, Sob? Ketinggian.
Pasti. Jajan sob.

Itu namanya.
Tahu diri saum. Sok, sok.
Mak, Tatang berangkat dulu ya.
Lebih tenang. Sekarang gini, Kang Aceh mau.
Punya istri satu jadi kewalahan.
Coba punya istri empat, kan enak.
Bisa diskusi sama yang lain.
Lagi ada masalah sama yang satu.
Kalau misalnya punya masalah sama Entin.
Diskusinya sama EM, begitu.
Kalau nggak percaya, sok gerak kita coba. Yuk.
Ih, enak aja.
Yang ada malah nambah masalah atuh, Kang.
Cinta itu bisa menyelesaikan semua masalah.
Urusan sama Mas Suha belum selesai.
Ini udah godain Entin.
Cantik. Sok coba gerak lihat tuh.
Salah satu contoh orang yang punya istri cuma satu.
Hidupnya stres, penuh masalah.
Jadi gimana? Kapan kita laksanakan?
Laksanakan apa atuh, Kang?
Kamu mah sekarang begitu.
Ntar Edward jalannya biar jalan kaki aja.
Jadi kapan nih?
Kang Aceng mah.
Udah jangan pikirin tulis-tulisan terus.
War, baru pulang?
Papa kamu nih kerjanya pacaran terus.
Kamu kalau ngomong suka asal ya.
Papi teh lagi diskusi sama Tante Entin.
Bagaimana caranya mendidik anak dengan baik.
Papi kan juga harus terima masukan dari perempuan.
Biar bisa mendidik kamu.
Makasih tadi masuk-masukannya.
Hebat bener, bagus.
Eh iya, sebentar.
Sampai rumah, kunciin aja dalam kamar mandi.
Biar nggak keluar lagi.
Biar nggak celamitan.
Stres jangan didengerin.
Masalah senam, Kum.
Kasian Aceng, Doi.
Kita bertiga jemput anak-anak.
Dianya tinggal di rumah.
Berarti kita harus kasihan sama Edward, Kum.
Edward kan sudah ada yang jemput, doi, Tatang.

Berarti kita harus kasihan sama Tatang.
berarti kita harus kasian sama tatang
Kita harus kasihan sama Aceng.
Harusnya kan Aceng jemput Edward seperti biasanya.
Kasian Aceng diperlakukan seperti itu.
Pasti dia sedih.
Ya nggak tahu, Kum. Kita harus tanya Aceh.
Dia sedih, Doi. Siapa, Kum?
Harus dijemput sama bapaknya.
Aceng bukan papihnya Edward.
Kalau kamu yakin, kenapa harus sedih?
kalau kamu yakin kenapa harus sedih